Kita beralih ke informasi lainnya.
Pembantaian etnis Rohingya di Myanmar menimbulkan keprihatinan dari banyak pihak.
Ratusan pemuda GP Ansor Jawa Timur Senin pagi menggelar salat goib untuk mendoakan arwah para korban.
Sementara Wakil Gubernur Saifullah Yusuf siap menampung pengungsi Rohingya di Jawa Timur.
Ratusan anggota Gerakan Pemuda Ansor menggelar sholat gaib dan tahlil bersama untuk para korban pembantaian etnis minoritas Muslim Rohingya di Myanmar.
Mereka mengutuk segala bentuk kejahatan dan pengusiran terhadap etnis minoritas Rohingya karena dinilai tidak berperi kemanusiaan.
GP Ansor mengajak seluruh organisasi kepemudaan untuk turut mendoakan para korban Rohingya.
Sementara Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf siap menampung para pengungsi etnis Rohingya di wilayah Jawa Timur.
Syaifullah meminta pemerintah Indonesia turut campur tangan menyelesaikan konflik yang sudah melampaui batas kemanusiaan tersebut.
Dari sisi kemanusiaan, Indonesia pasti akan memberikan tempat bagi pengungsi sesuai dengan ketentuan dan kesepakatan internasional itu untuk.
Kemudian pada saatnya pasti akan dikembalikan ke.
Negara masing-masing. Aksi peduli Rohingya juga dilakukan ribuan santri Pondok Pesantren Riyadlus Solihin, Probolinggo.
Selain menggelar sholat gaib, para santri rencananya akan mengirim surat petisi agar pemerintah Indonesia mendesak pemerintah Myanmar segera menghentikan kekerasan terhadap etnis Rohingya.